Seorang ibu di Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang,
Tega membunuh anak angkatnya sendiri.
Ironisnya, pembunuhan dilakukan hanya gara-gara
Sang anak muntah saat makan bersama.
Paini, warga desa Sukodono, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang,
Kini harus berurusan dengan pihak kepolisian Resort Malang.
Ia ditangkap karena menjadi tersangka pembunuhan terhadap anak angkatnya sendiri.
Dari hasil penyidikan polisi, pelaku mengaku membunuh IR.
Karena kesal lantaran sang anak muntah saat makan siang bersama.
Melihat korban muntah, tersangka kemudian mendorong kepala korban.
Hingga terjatuh dan membentur kursi.
Melihat sang anak tak berdaya.
Ayah angkat korban sempat membawanya ke puskesmas setempat.
Namun nahas, di tengah perjalanan nyawa korban sudah tak tertolong lagi.
Ini berawal ketika yang bersangkutan makan.
Kemudian tiba-tiba muntah.
Ibu angkatnya merasa.
Marah dan jijik melihat korban muntah.
Kemudian mendorong dengan keras dan korban terjatuh.
Sehingga kepalanya terbentur.
Sebelum kejadian, bocah 4 tahun itu kerap dianiaya sang ibu angkat.
Dengan dipukul maupun dicubit.
Perlakuan itu terjadi lantaran sang ibu angkat membenci korban.
Sang ibu sebenarnya tak menyetujui bila sang suami mengangkat korban menjadi anak.
Namun tersangka tak mampu berbuat banyak.
Dan hanya bisa melampiaskan kekesalannya kepada sang anak angkat.